Ketua DPD Gerindra DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengatakan.
Pemecatan M. Taufik dari Partai Gerindra adalah rekomendasi dari hasil.
Sidang Majelis Kehormatan Partai atau MKP.
Rekomendasi pemecatan dikeluarkan lantaran M. Taufik dinilai tak lagi loyal.
Dan sejalan dengan visi misi partai.
Selain itu, karena adanya kasus dugaan korupsi yang kini tengah ditangani KPK.
Yang diduga menyangkut dirinya.
Hal ini dikatakan Ahmad Riza Patria yang ditemui di Gedung Balai Kota DKI Jakarta.
Jadi terkait Pak Taufik, ya saya baru tadi juga mendengar informasi dari media.
Sejauh yang saya tahu itu hasil sidang Majelis Kehormatan Partai.
Bentuknya baru rekomendasi.
Jadi DPP sendiri belum memutuskan.
Itu kan rekomendasi nanti disampaikan kepada DPP.
Nanti DPP sendiri yang akan rapat.
Dapat menyikapi rekomendasi daripada Majelis Kehormatan Partai.
Berbeda dengan Riza Patria, sebelumnya Majelis Kehormatan Partai Gerindra.
Selasa siang menyatakan sudah resmi memecat M. Taufik.
Keputusan ini langsung dibacakan oleh Wihadi Wiyanto.
Selaku Wakil Ketua Mahkamah Kehormatan Partai Gerindra.
Beserta tim dewan di kantor DPP Gerindra Ragunan, Jakarta Selatan.
Ia memaparkan alasan pemecatan M. Taufik sebagai kader.
Yang dinilai tidak lagi sesuai dengan ideologi partai.
Dan misi partai.
Saudara Taufik menjadi Ketua DPRD.
Kantor DPRD, DPD tidak ada.
Dan juga pada saat Pilpres DKI Jakarta itu kalah.
Itu menjadi catatan juga.
Kemudian juga ada beberapa.
Kasus korupsi.
Kita lihat.

Oleh KPK. Nah, melihat itu.
Dan juga melihat adanya.
Ketidakloyalan daripada saudara Taufik ini.
Dan juga menyalahi daripada apa yang sudah disampaikan.
Februari, di mana dia mengatakan akan tetap.
Dengan Kadek Winda.
Tetapi pada kenyataannya dengan manuver-manuver dia.
Dia mengatakan akan. MKP.
Gerindra menambahkan pemecatan ini juga berarti.
Mencabut kartu keanggotaan kader Partai Gerindra.
Sehingga atas segala tindakan dan perbuatannya.
Partai tidak akan lagi melakukan pembelaan.
Tim Liputan CNN Jakarta.